Dot, kamu sambil cari-cari aja gitu si Lukman di rumah-rumah warga.
Barangkali dia kesasar bukannya ke pesantren malah ke rumah orang.
Bisa banget tuh, Kal.
Nanti dia nyusul ke rumah orang, gak ke pesantren.
Nah, kamu lihat-lihat aja.
Ini kan banyak sendal.
Barangkali ada sendal Lukman atau ada Lukmannya.
Aku
Aku
Karena akan mendapatkan najis mughallazah atau najis berat.
Makanya harus dicuci sama tanah 7 kali.
Betul tidak? Betul dong.
Dot, gimana kalau kita periksa Lukman di sini, Dot?
Nih, rumah ini.
Jangan anjing, kambing. Aduh.
Dodot ya, emangnya ada yang mau akikah?
Emangnya udah deket Idul Adha?
Puasa aja belum.
Lagi juga Dot, kan di setiap rumah aja gitu ada anjing sama kambing.
Lagi juga kalau udah ada anjing sama kambing, Lukman bakalan lari lah, Dot.
Betul juga sih.
Apalagi sih itu kan punya sepeda orang. Kita kan belum minta izin.
Nanti dituduh sama pencuri.
nanti kita bisa ke rumah
Daripada kamu disusul.

Kalau megang itu yang bener.
Mister, duduk, duduk, sit, sit, sit. Aduh. Assalamualaikum Ustaz Ridwan. Waalaikumsalam.
Nah, ini dia nih pesantren Kunanta yang tercinta.
Nganterin kamu ke sini karena ini pesantren kamu.
Nah, ini nih Pak Ustadz Ridwan.
Ya Allah, Lukman.
Sampai-sampai kamu diantar sama Ustadz Nafis.
Itu sama Ustadz Hasan dari Pondok Pesantren Baitussalam.
Aduh.
Ya udah, kamu sekarang masuk dulu ya.
Ustadz.
Astagfirullahaladzim. Ustadz, bener nih.
Ini pesantren Kunanta, bukan pesantren Baitul Salam.
Lukman, iya benar, ini pondok pesantren Kunanta.
Kan ada Ustadz Ridwan.
Kalau benar ini pesantren Kunanta.
Berarti ada Sobri sama Indra dong?
Ya ada dong, Lukman.
Yaudah, saya ke dalam dulu.
Pengen ketemu dia. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau ada kelakuan Lukman yang tidak berkenan.
Terus juga saya ingin mengucapkan terima kasih.
Banyak sekali lagi sudah mau mengantar.
Santri saya kembali ke pondok pesantren Kunanta.
Kami justru sangat senang sekali bisa membantu.
Kami tidak bisa lama-lama di sini.
Karena kami harus ngajar di pesantren kami.
Ustadz nggak mau ngopi ngopi dulu sebentar?
Nanti setelah kami ngajar aja.
Oh ya udah kalau begitu.
Di Pondok Pesantren Baitussalam ya.
Insya Allah nanti akan kami sampaikan.
Kami juga titip salam.
Buat Kiai Amin nanti kalau udah kembali ke sini.
Iya, baik insyaallah.
Terima kasih Ilariko.
Terima kasih banyak sekali lagi. Syukron.
aduh ini berapa ini
Mari.
aduh ini berapa ini
Bisa tidak kau itu jalan pakai

Itulah.
Masa? Ya, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kayaknya aku udah lengkap deh.
Mata udah dipasang.
Kaki udah dipasang.
Yang belum dipasang apa coba?
Lukman, kamu itu udah jalan.
Nyebelin banget sih.
Aku apa salah Lukman?
Coba nih, aku cuma jalan jalan jalan.
Itu mana sungguh terlalu.
Gak pernah nyambung ya. Emang.
Kabel nyambung.
Yaudah deh, aku nyanyi lagi.
Ah!
jangan asal pencet
jangan asal pencet
jangan asal pencet
Lecet.
Jadi.
Itu Mister Bulenya.
Dot, kamu kamus gak sih terjemahan bahasa Inggris gitu?

Tahu.
Nih Mister bisa bahasa Indonesia.
Sergei.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Oh iya, Om Sergi.
Om Sergi mau ke mana?

Karena uangku, dompetku, handphone semua dicopet oleh orang.
Dan gara-gara kalian berdua.
Kalau gitu Mr. Bule bisa datang.
Di pesantren Kunanta.
Di situ ada ustadz.
Aku setuju banget.
Tapi sebelum itu kita balikin tuh sepeda itu karena kita.
Nanti kita dikiranya mencuri.
Ya bilang aja ke anak itu.
Nanti palingan anak itu ke sini juga udah.

Ustadz Musa yang mulia dasar itu bener bener gak habis pikir sama kalian.
Bukannya bantuin nyari Haikal sama Dodot.
Kalian malah asik asikan minum es.
Mangap tuh bialat pada masuk.
Ulala.
ustaz ridwan telepon tuh
teleponnya tempel di kuping saya ya
Saya lagi nyetir nih, nggak enak. Iya.
Halo, assalamualaikum Ustadz Musa.
Waalaikumsalam. Ya, ada apa Ustadz Ridwan?
Ustadz Musa, ini ada kabar baik. Alhamdulillah.
Lukman udah ketemu. Sekarang udah kembali lagi ke pondok pesantren Kunanta.
Jadi ternyata Lukman itu.
Nyasar ke pondok pesantren atau fik.
Lukman udah ketemu, udah ketemu, Lukman, udah ketemu.
Ya syukur deh kalau gitu saya langsung balik ke pesantren ya.
Iya Ustadz, iya segera pulang lagi ya Ustadz ya.
Warahmatullahi.
Ada orang bule ini. Dodot ini ngapa?
Ini ada orang bule tolongin kita.
Ah, tenang, tenang. Urusan ngomong Inggris mah ini urusan saya.